Bu, Bu, bangun, Bu.
Ya ampun, Sakti belum sadar juga, gimana dong?
saya mendapatkan panggilan
Datu Tunggal memanggil saya.
Ada apa, Datuk Tunggal?
Ada beberapa pendekar.
Dan beberapa dukun.
Ingin mencari keturunan Inye.
Anak keturunan Inye.
Alina, Sekar, dan Putra Alam mereka hilang dalam perjalanan menuju Bengkulu.
Itu tidak mungkin.
Saya dan Kimau melacak anak-anak itu dari Lampung.
Dan di Lampung kami sempat mendapatkan petunjuk.
Tentang keberadaan Sekar dan juga Alina.
Tapi waktu begitu nyampe di Bengkulu.
Jejak itu hilang, Datuk.
Lalu apa rencanamu selanjutnya, Kumara?
Siang ini saya, Limbubu, dan juga Karina akan bertemu di Kayu Lima.
Kita lanjutkan pencarian mereka.
Inilah yang aku khawatirkan selama ini.
Aku sudah mengingatkan kepada Kumara dan
Tidak akan bisa kita hindari.
Jati dirinya sendiri.
Dan mereka pada saatnya nanti.
Dan inilah saat.
dan inilah saatnya
aku merindukan tentu
Satu.
Aku.
Kumara dan Pitaloka mengambil anakku.
Mereka sayang sekali dengan anakku.
Pikiranmu sedang kacau.
Aku akan mengobatimu.
Boleh saya kasih makan Ratna?
Ratna, ini Andung sudah buatkan.
Pindang patin kesukaan kau.
Aku mau ke Kumayan.
Tunggu ayah ya di sini.
Anakmu akan aku temukan.
Sakti. Sakti.

pelaihan air oo

Gak bisa diem aja di sini.
Sakti butuh pertolongan, tapi gimana caranya?
Sakti. Aku harus ke mana?
Aku harus minta pertolongan di mana?
Aduh, aku gak bisa diem aja.
Di hutan ini pasti ada orang.
Harus ada yang bisa nolong Sakti.
Kita harus menangkap Sakti secepatnya.
Mungkin dia akan lolos.
Dan tertangkap oleh dukun dan pendekar lain.
Itu tandanya kita akan kehilangan 100 juta.
Mereka cari Sakti buat hadiah.
Mereka gak boleh sampai ketemu sama Sakti.
Siapa gadis itu?
kau adalah raja yanjim

Saya sudah berusaha untuk melacak keberadaan.
Ada seseorang yang berusaha untuk menutupi.
Kemampuan saya untuk bisa melacaknya.
Kemampuanku untuk melacaknya jadi lenyap.
Sakti sudah dilumuri minyak akar kuning.
Sehingga sulit saya untuk mengendusnya.
Berapa liter, Mbak?
Diisi penuh aja.
Kenapa kamu ada di sini?
Kita bertemu di Surabaya.
Dan kamu masih terbelit.
Datang.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Maaf, saya permisi.
Sepertinya ada yang dia sembunyikan.
Lari ke mana gadis tadi?